Wah, gitu doang. Lu dulu juga pernah bohong sama gue, ya kan?
Es buah. Ini mah buah doang kali.
Enak aja, itu kamu yang beli, pasti gue yang bikin, lu dong.
Ya, Babe lu gimana nggak bisa bikin nih, Babe aja deh.
Lu bagaimana sih?
Ki lu berguna dong jadi anak.
Eh, bagaimana nggak berguna, Be? Bersyukur punya anak ganteng.
Dari siapa?
Babenya tukang cukur.
Be, gantengan lu kita tanya sama orang tuh.
Gantengan siapa ya? Chicken, chicken, chicken.
Apaan, Be?
Siapa itu?
jangan jangan maling be
eh siapa lu

Diem aja.
Si Luki juga bangga punya bapak yang miskin, tapi kaya hati.
Apa yang lucu?
Itu, ntar be.
eh laura laura lu jangan
Yang tadi aku.
masalah yang tadi eh aku

tapi kamu juga bohong tau gak
Aduh, Ayam itu udah kabur tau gak sih?
Aku udah lari-lari ke mana-mana, nyari ke mana-mana, naik ojek segala macam, gak ketemu.
Ya, sia-sia dong.
Oh my gosh, aku lupa nyuci bajunya pelanggannya.
Nanti mereka marah sama aku.
Aduh, berat banget sih ah.
Hei, gue bantuin ya.
Oh, tunggu dulu.
Kamu bantuin aku?
Kamu kan orang kaya, kamu kan nggak pernah nyuci.
No problem.
Tuhan, aku gak nyangka kalau Glenn mau ngelakuin ini semua buat aku.
Lo kagak tahu gue di rumah tuh cuci baju sendiri.

Aku ke belakang.
Jangan-jangan nggak ada orang ini.
Pasti dia sedang nyuci di belakang.
Aku akan bikin kejutan.
Ya Allah, kamu Tot ngapain Tot?
Eh, bokap, bokap ngapain sih di sini?
Ini kan rumah pacar gue, bokap.
Kamu ini bagaimana sih?
Supaya kamu yang miskin itu bisa ikut jadi kaya.
Kok pacaran sama anaknya orang miskin?
Ternyata Glenn juga orang miskin kayak aku.
Lanjutin cuci ya.
Apa bener yang aku denger tadi?
Nggak usah pura-pura nggak tahu.
Aku tuh denger semuanya.
Selama ini kamu bohong sama aku.
Kamu juga orang miskin kayak aku.
Iya kan, Glenn?
Kan?
Padahal selama ini aku percaya sama kamu, tahu nggak?
Cari pasangan yang tajir.
udah deh terserah
Udah deh, terserah. Yang
Pasti aku kecewa banget sama kamu.
Ya jelas-jelas kamu salah.
Wah, gitu doang.
Lu dulu juga pernah bohong sama gue.
Sekarang minta gendong lu.
Udah sana pergi.
Udah minta gendong, udah enak-enak.
Mau minum bentar.
Udah, sini aja.
Pi, makasih ya.
Tapi beneran nggak apa cuma diantar sampai sini aja?
Aku jalan kaki aja biar sehat.
Ya udah, tadi.
Kamu yang mau nyimpen kodok ya?
Ya iyalah. Ntar kalau kamu yang nyimpen mau taruh di mana?
Ntar kamu digangguin sama kodoknya.
Besok jangan lupa dibawa ya.
Kita nggak bisa ikut praktek biologinya lagi.